Kang, kita kan mau ke air terjun.
Anterin Barbara berenang.
Kok Akang pakai baju batik?
Kayak mau kondangan.
Terus akang pakai apa dong dah?
Ya pakai pakaian yang pantas untuk antar.
Siap, Pak Ustadz RW, saya kerjakan sekarang. Harus. Siap, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum.
Terima kasih, Pak.
Gimana urusan pernikahannya?
Sudah diurus semuanya.
Udah, Pak, udah semuanya.
Tinggal tunggu hari H aja.
Yang paling cantik sejagat raya. Untung.
Semua. Lebaran sudah lewat baru nongol.
Iko sibuk, Pa.
Suami kayak gini gak usah diurus.
Coba dulu surat cinta Aceh yang kamu balas.
Kamu jadian sama dia.
Sekarang jadinya Dadang gak gaul.
Aceng tuh orangnya gaul.
Dia itu pejuang cinta sejati.
Setia sama istri.
Kamu mah suami kuno.
Iko teh anak papa.
Papa mau Iko diduain?
kamu gak usah
Kamu nggak usah.
Jangan lupa ya.
Kita teh jadi nggak ke Ciraos, Mak?
Temen apa ada yang mau datang lagi?
Ke Ciraos teh jadi.
Apa kan pernah bilang kalau kita hari ini mau ke Ciraos.
Tamu apa kan masih banyak.
Ih, kalau nungguin tamu mah tuh nggak habis-habis apa?
Nanti kita ke sana besok. Ya.
Yang serius atuh apa?
Nanti malah gak jadi.
Insya Allah, Ama.
Besok kita ke Ciraos ya.
Kalau gitu, Mimin kabarin Kang Encuy ya, Pak.
Kalau kita besok mau datang?
Kang, kita kan mau ke air terjun.
Anterin Barbara berenang.
Kok Akang pakai baju batik?
Kayak mau kondangan.
Terus Akang pakai apa dong, dah?
Ya pakai pakaian yang pantas untuk antar anak berenang dong.
Jangan lama-lama ya.
jangan lama lama mak

kenapa nggak pake
baik ya bernyantai
nya ya udah cukup
padahal gue banyak banyak
Cuy, lagian kalau emang udah bersih, gak usah dipel terus.
Pel mah bisa 2 hari sekali aja, paling sapu-sapu aja kamu cukup.
Eh cuy, toko furnitur yang udah buka di mana ya?
Emangnya apa aja yang mau dibeli, Cek?
Banyak cuy, meja, kursi, lemari, rak buku, gitu banyak.
Oh, kalau begitu Cuy lihat dulu.
Gitu ya, kalau udah ada yang buka, kamu kasih tau Cece.
Kalau cuy kerja di sini masih boleh jualan cilok gak?
Asal kamu bisa bagi waktu mah boleh atuh. Boleh jualan cilok.
Rajin si Ucuy mah.
Ya ampun, Akang.
Bener-bener gak bisa mantesin banget sih.
Masa begini? Bikin malu aja.
Oh, Akang memang mau bikin malu Endah aja gitu.
Terus akang teh pakai baju apa tuh dah?
Ya udah deh.
Eh, dandanin sini.
Barbara tunggu sini ya.
Mama mau bandanin papa dulu ya.
Ada, Mak, langsung aja masuk ke dalam.
Langsung ya, terima kasihin.
Malu atuh dah dilihat Kang Dadang.
Malu kenapa sama Kang Dadang?
Edah aja mau ikutin gayanya Ceu Ikoh.
Udah yuk, jalan.
Buruan atuh, Kang.
Baju baru, Kang Dudung.
Tuh kan dah.
Jadi diejek sama Jajang.
Ih, Jajang mah gak ngerti mode.
Dia mah taunya tuh seragam kebersihan.
Assalamualaikum, Jang. Kita mau pergi dulu.
Aduh, ada-ada.